Tepat pukul 5 lebih 45 menit waktu Indonesia Barat.
Peserta The International Yogyakarta 42K kategori 42 km dilepas dari Jalan Malioboro.
Para peserta tak hanya berasal dari Yogyakarta, tapi juga dari luar kota hingga luar negeri.
Menit kemudian, Wali Kota Yogyakarta Singgih Raharjo dan Sekda DIY Beni Suharsono.
Menit kemudian, dilepas peserta kategori terakhir yaitu 10 km.
Total ada sekitar 2.500 peserta.
Mereka melewati sejumlah lokasi penting seperti Jalan Malioboro,
Kawasan Ketandan dan
Pasar Beringharjo.
Termasuk Tugu Pal Putih yang menjadi penanda kawasan Yogyakarta.
Pemenang 42 km putra kategori Master 50 plus atau di atas 50 tahun.
Mulyana mengaku baru pertama kali mengikuti maraton tengah kota.
Ia mengatakan terhibur karena bisa melihat sejumlah bangunan bersejarah sambil berlari.
Ini sebagai contoh untuk penyelenggaraan.
Maraton yang lain, mungkin yang lain bisa meniru ya.
Apabila mengadakan event maraton itu di sekitaran kota.
Tapi dengan mungkin dengan pengamanan dan rute-rutenya itu dipilih sekitar yang seperti di sini.
Jadi ada steril gitu ya, steril sekali gitu tempatnya.
Sebagian peserta memilih mengikuti event lari ini dengan menggunakan kostum unik.
Panitia lomba memang menyiapkan kategori kostum terbaik. Saya ikut yang 10 kilo. Terus kesulitannya sih nggak bisa kencang aja larinya. Gitu. Nggak, misalnya nggak miring-miring ini kan Paling kalau terlalu kencang dia paling kan tadi.
Rute lomba lari ini telah diverifikasi oleh pengurus besar Persatuan Atletik Seluruh Indonesia.
Event lari digelar dalam rangka Hari Ulang Tahun Kota Yogyakarta ke-200.
Indrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.